Sudah sekitar 2 bulan sekolah-sekolah di DKI Jakarta tidak melaksanakan kegiatan belajar mengajar.
Terhitung sejak 16 Maret 2020, semua sekolah di DKI Jakarta diliburkan berdasarkan instruksi Gubernur Anies Baswedan.
Dalam rapat virtual dengan Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta,
Pemprov DKI Jakarta berencana membuka kembali sekolah-sekolah pada 13 Juli nanti.
Rencana ini disambut dengan kehati-hatian oleh para orang tua murid.
Salah satunya Angger Triwibowo, yang putrinya Nada baru akan memulai pendidikan sekolah dasar.
Angger meminta pemerintah betul-betul mempertimbangkan opsi dibukanya kembali sekolah-sekolah.
Ia berharap pembukaan kembali sekolah juga memperhatikan protokol kesehatan.
Semoga ini ya, maksudnya gini, kalau emang nantinya bakal dibuka gitu,
Coba dimatengin dulu deh, jangan asal, jangan setengah-setengah gitu nantinya.
Kalau memang enggak, enggak, iya, iya.
Kalau memang iya, kayak gimana aturannya nanti, jam sekolahnya apa nanti bakal berkurang?
Atau segala macam. Ya aturannya kayak gimana deh, butuh yang pasti aturan yang jelas gitu loh.
Dari pemerintah maupun dari sekolahnya. Pemerintah sama sekolah pasti beda kan. Sekolah punya sendiri kan.
Tapi sekolah pasti ngikut pemerintah juga ya.
Ya begitulah. Itu aja sih sebenarnya, nggak usah ambil pusing maksudnya.
Misalnya kalau memang nanti gimana-gimana, si pemerintah ada tanggung jawabnya apa.
Dari sekolahnya tanggung jawabnya apa gitu aja.
Senada dengan orang tua murid, Komisioner KPAI meminta Pemprov DKI Jakarta Beraktivitas apa pun ya. Yang kedua adalah
Betul-betul memastikan aspek keselamatan anak-anak apabila berencana membuka kembali sekolah-sekolah.
KPAI meminta agar pemerintah tidak tergesa-gesa dan betul-betul mempersiapkan fasilitas kesehatan di sekolah.
Untuk menunjang kegiatan belajar mengajar yang aman.
Ya, yang pertama sih sebenarnya untuk pemerintah juga ya, pemerintah provinsi maupun pemerintah pusat.
Saya rasa perlu kewaspadaan, perlu kehati-hatian, jangan terburu-buru memutus untuk membuka sekolah.
Pertimbangkan banget bagaimana anak-anak ini bisa terlindungi.
Pokoknya kepentingan terbaik bagi anak itu yang
Jadi pertimbangan besar, bukan kepentingan ekonomi, tapi haruslah kepentingan anak-anak ini dan keselamatan anak-anak kita.
Komisioner KPAI juga berpesan kepada para orang tua untuk memperhatikan asupan gizi anak-anaknya.
Dan mengikuti protokol kesehatan yang ada.
Ia berharap sekolah-sekolah tidak menjadi klaster baru COVID-19.